Dunia bereaksi keras atas kejahatan kemanusiaan yang menimpa etnis Rohingya di Myanmar.
Selain beragam demonstrasi dan kritik berupa surat terbuka dari para peraih Nobel Perdamaian.
Muncul pula petisi dukungan untuk mencabut gelar Nobel Perdamaian yang diterima pemimpin de facto Myanmar, Aung San Suu Kyi.
Kekerasan kemanusiaan yang berujung pada dugaan pembasmian etnis di Myanmar.
Membuat komunitas internasional turut bereaksi keras.
Yang terbaru pada 1 September yang lalu, seperti dirilis oleh Guardian.
Sebanyak 13 peraih Nobel Perdamaian dan 10 tokoh dari berbagai profesi.
Mengirim surat terbuka ke Dewan Keamanan PBB.
Untuk mengkritik pemimpin de facto Myanmar, Aung San Suu Kyi.
Dalam menyelesaikan masalah etnis Rohingya.
Para peraih Nobel itu antara lain Muhammad Yusuf, Uskup Desmond Tutu, dan Malala Yousafzai.
Para peraih Nobel ini menilai pemerintah Myanmar bertindak sangat tidak proporsional.
Dalam menyelesaikan masalah Rohingya.
Aung San Suu Kyi kini memang menjadi sorotan.
Perjuangan Suu Kyi menegakkan demokrasi dan hak asasi manusia.
Di tengah rezim represif junta militer.
Membuatnya harus mendekam dalam tahanan rumah selama 15 tahun.
Karena perjuangan menegakkan demokrasi tanpa kekerasan ini.
Aung San Suu Kyi diganjar hadiah Nobel Perdamaian pada tahun 19.
Kini Suu Kyi yang menjadi penguasa de facto di Myanmar.
Dianggap melakukan pembiaran terhadap.
Kekerasan yang terjadi kepada etnis Rohingya.
Kekesalan publik internasional terhadap sosok Suu Kyi memang bukan kali ini saja.
Pada tahun 2013 ada insiden bernuansa SARA yang dilakukan peraih Nobel Perdamaian ini.
Saat dirinya diwawancarai wartawan BBC, Michelle Hussein.
Saat itu Suci berujar.
Tak ada yang memberitahu bahwa saya akan diwawancarai oleh seorang muslim.
Pernyataan bernada rasis itu terlontar dari mulut perempuan berjuluk The Lady ini.
Saat Michelle bertanya tentang penderitaan yang dialami umat Muslim Rohingya di Myanmar. Insiden ini membuat dunia bereaksi sinis. Bahkan beberapa aktivis HAM dan pro-demokrasi di tanah air juga menginisiasi petisi agar
Hingga awal September sudah ada 200 ribu lebih orang yang mendukung petisi ini. Kami merasa bahwa ada pejuang, tapi ada pejuang sekaliber Nobel Perdamaian, dan itu dua hal yang sama sekali berbeda.
Dengan kaliber yang berbeda.
Ini adalah sebuah statement yang sangat tidak respectful.
Apalagi oleh seorang peraih Nobel.
Seorang penerima Nobel Perdamaian.
Jadi sebetulnya hal itu yang saya kira membuat kita merasa.
Kami merasa.
Aung San Suu Kyi itu tidak layak mendapatkan Nobel Perdamaian.
Pada akhirnya kita hanya melihat Suci itu.
Hanya sebagai seorang politisi.
Dalam wawancaranya dengan BBC,
Suci membantah.
Telah mendiamkan praktik dugaan genosida di negara yang dipimpinnya.
Suci pun mengakui bahwa dirinya hanyalah seorang politisi.
Bukan seorang suci seperti layaknya Bunda Teresa.
Do you ever worry that you will be remembered as the champion?
Champion of human rights.
Laureate who failed to stand up to ethnic cleansing in her own country.
No, because I don't think there's ethnic cleansing going on. I think ethnic
saya pikir penyembuhan etnis terlalu kuat
An expression to use for what's happening. It's what I think I saw there, I have to say.
Fergal, I think there's a lot of hostility there, and

Muslims as well, if they
Think that they're collaborating with the authorities.
So it's not just a matter of ethnic cleansing.
As you put it. It's a matter.
Of people onto food.
Sides of a divide, and this divide we
Are trying to close up as best as possible and not.
To widen it further. If they come back, they'll
Safe. It's up to them to decide. Some have
And coming back. And we
Been trying to find out why they fled, and they said it was because of the fighting. They
Didn't want to stay in an area where

It's not a matter we will.
Welcome them back. They have been coming back, and those who have come.
Back have been well.

That people in the West misjudged.
Or mischaracterized.
You or misunderstood.
You, expecting you to be this sort of amalgam of Mahatma Gandhi and Mother Teresa.
For example. And actually, maybe you're closer in your determination and
Steeliness to someone like Margaret Thatcher.
Well, no, I'm just a politician.
And not quite like Margaret Thatcher.
No, but on the other hand, I'm no Mother Teresa either.
Telah membuktikan konsistensinya.
Memperjuangkan demokrasi dan hak asasi manusia.
Kini Aung San Suu Kyi kembali diberi kesempatan untuk sekali lagi.
Membuktikan bahwa empuknya kursi kekuasaan.
Tidak akan membuatnya lupa perjuangan kemanusiaan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.